Kita beralih ke informasi lain terkait dengan apakah KPU sendiri sudah memutuskan.
Nasib pencalekan Osman Sabtaodang di pemilu kali ini.
Pasca ada tiga putusan hukum yang berbeda, putusan MK, putusan Mahkamah Agung,
Dan juga putusan PT UN. Kita akan langsung berkorespondensi dengan komisioner KPU.
Mas Ilham Saputra. Selamat malam, Pak Ilham.
Selamat malam, Pak Budi.
Ya, terkait dengan nasib Oso di pencalekan kali ini, apakah KPU sudah memutuskan, Pak?
Dalam sidang pleno kabarnya kan hari ini akan digelar sidang pleno untuk memutuskan nasib ini, Pak.
Ya, hari ini kita belum memutuskan. Tadi kita masih menerima beberapa masukan-masukan.
Dari beberapa LSM dan juga masukan-masukan dari pihak-pihak lain terkait dengan putusan ini.
Karena apa pun itu, putusan ini memang sangat.
Penting untuk perjalanan kepemiluan ke depan.
Karena ini kan juga ada dua lembaga tinggi negara yang putusannya berbeda.
Pertama ada kemudian Mahkamah Konstitusi memutuskan bahwa pengurus partai politik.
Tidak boleh ikut atau kemudian berkontestasi menjadi peserta pemilu DPD ya di tahun 2019.
Nah, itu sangat clear sekali. Sementara MA mengabulkan permohonan dari Pak Oso.
Yang memutuskan bahwa dia bisa masuk ke dalam caleg 2019 yang akan datang sebagai calon anggota DPD.
Nah, ini kan dua lembaga tinggi yang berbeda yang mengeluarkan putusannya.
Kemudian ada juga putusan dari TUN ya, Tata Usaha Negara, Pengadilan Tata Usaha Negara.
Yang meminta kami untuk segera atau kemudian meminta kami untuk memasukkan Pak Oso ke dalam daftar calon tetap.
Calon anggota DPD di Provinsi Kalimantan Barat.
nah ini tentu saja kita harus memutuskan

Berdiskusi, berkoordinasi lagi, dan kemudian juga mendengar masukan-masukan dari pihak lain.
Karena sekali lagi bahwa putusan ini sangat penting untuk kemudian menjadi landasan atau jurisprudensi bagi putusan-putusan berikutnya.
Yang akan nanti diputuskan juga oleh jika ada kasus-kasus yang sama seperti ini ketika nanti dalam tahapan-tahapan pemilu yang akan datang.
Mas Ilham, apa yang membuat kemudian keputusan ini quote unquote?
Mas Ilham jadi agak lama diputuskannya.
Katanya hari kemarin, kemudian katanya hari ini, namun hingga malam ini belum juga diputuskan dalam pleno KPU.
Apa sih perdebatan esensinya, Mas Ilham?
Ya, tidak ada perdebatan esensi, artinya gini loh, ada opsi yang mengatakan bahwa bisa saja kemudian kita memasukkan Pak Oso ke dalam DCT DPD 2000.
2019 yang akan datang.
Kemudian tapi nanti ketika Pak Oso terpilih, dia harus mundur dari pengurus partai. Ya.
Kemudian ada juga yang kemudian mengusulkan kepada kami bahwa putusan Mahkamah Konstitusi ini adalah keputusan yang final.
Dan kemudian Mahkamah Konstitusi ini kan setiap putusannya menjadi undang-undang.
Nah, ini juga dianggap bahwa kemudian putusan Mahkamah Konstitusi ini bisa menegasikan putusan TUN dan MA.
Nah, ini kan tentu saja ada diskusi-diskusi yang cukup intens ya di internal kami dan juga masukan-masukan dari berbagai pihak.
Sehingga kami perlu mengkaji kembali kira-kira apa putusan paling tepat, putusan hukum yang paling tepat terkait dengan ini.
Apakah juga kemudian kami cukup mengeluarkan surat keterangan, surat keputusan terkait dengan keputusan ini, atau kami juga harus merevisi PKPU kami?
Tentang pencalonan. Nah, ini kan juga harus kita memutuskannya secara dengan penuh pertimbangan.
Dan juga perlu diketahui juga bahwa teman-teman ini tahapan kita ini sedang tahap yang kemudian padat-padatnya ya.
Ada teman-teman yang kemudian sedang mengurus tentang rakor partisipasi masyarakat.
Hari ini juga kita sedang mengurus tentang rakor untuk DPT hasil perbaikan yang insya Allah terakhir nanti.
Kemudian juga ada Rakor Tungsura yang harus diikuti oleh teman-teman.
Nah, prinsipnya adalah kami akan segera putuskan sesuai dengan apa yang sudah ada.
Berbagai landasan kami untuk membuat putusan tersebut, putusan MK, putusan MA, dan juga putusan dari PTUN.
Mas Ilham, ini pertanyaan masyarakat yang harus saya tanya kepada KPU.
Seberapa quote unquote terbebani sih Mas Ilham, seberapa membingungkan sih KPU menghadapi situasi polemik seperti ini?
Atau biasa-biasa saja?
Ya seperti biasa aja sih sebenarnya Mas ya. Tapi karena mungkin ini tokoh, seorang tokoh.
Pak Oso gitu ya, sehingga media juga gencar bertanya kepada kami tentang putusan ini gitu kan.
Prinsipnya kami masih ada tahapan-tahapan yang juga harus kami pikirkan, tidak hanya soal ini gitu ya.
Tapi kemudian sekali lagi ini bisa menjadi pelajaran buat kita dalam pemilu-pemilu ke depan.
Menurut pendapat pribadi.
Saya harus ada mungkin lembaga atau peradilan pemilu yang lebih baik ya.
Agar kemudian tidak ada perbedaan putusan-putusan lembaga tinggi, lembaga hukum tinggi negara.
Yang kemudian berbeda satu sama lain.
Nah ini kan juga membingungkan gitu kan, padahal satu sumber, satu persoalan yang sama.
Tapi kok bisa berbeda putusannya seperti itu.
Itu yang mau saya tanya ke Mas Ilham, dari perspektif Anda, perspektif teman-teman di KPU sendiri.
Apa sih yang membuat kemudian orang apa?
Sudut pandangnya sama, kasusnya sama, objeknya sama, tapi kenapa putusannya berbeda-beda gitu?
Dalam perspektif Anda seperti apa, Mas Ilham?
Apa asbabunuzulnya jadi beda-beda seperti ini?
Ya, saya juga agak, kami terus terang saja agak apa ya, agak confused gitu ya.
Bahwa ada dua lembaga tinggi negara yang berbeda putusannya.
Nah, kemarin kami sempat beraudiensi dengan Mahkamah Konstitusi.
Tapi sekali lagi Mahkamah Konstitusi tidak bisa menjelaskan tentang putusannya.
Karena kan yang menghadap kami, yang menerima kami kemarin juga adalah hakim Mahkamah Konstitusi.
Dia tidak bisa menjelaskan apa alasan kemudian dia mengeluarkan putusan tersebut secara etik ya.
Secara etik. Tetapi kemudian beliau menjelaskan bahwa apa yang sudah kami putuskan sudah banyak.
Sudah dengan pertimbangan-pertimbangan yang kuat, dengan diskusi yang kuat di Mahkamah Konstitusi.
Dan sepertinya tidak ada dissenting opinion.
Nah, kita belum menghadap MA nih, kita sudah.
Kita sudah mengirimkan surat untuk audiensi kepada Mahkamah Agung.
Tapi sampai saat ini belum ada panggilan dari Mahkamah Agung.
Untuk paling tidak kita tahu kenapa putusan ini dibuat seperti itu.
Mas Ilham yang terakhir, kapan nih kira-kira deadline yang harus dipenuhi KPU?
Paling tidak bagi Anda sendiri dan juga kawan kawan Anda di KPU.
Kapan kira-kira deadline terakhir yang mungkin paling possible?
Karena tahapan pemilu terus berjalan, kampanye juga terus berjalan.
kapan kira kira deadline putusannya
Deadline putusan harus dikeluarkan, Mas Ilham?
Dan apa dampaknya nanti mungkin bagi tahapan.
Ya, prinsipnya kami segera untuk memutuskan.
Dan dampak kepada tahapan sebetulnya tidak terlalu berdampak ya.
Tetapi kemudian Pak Oso ini harus segera diputuskan.
Dia kan juga punya hak konstitusionalnya ya sebagai warga negara gitu kan. Kalau nanti.
Dia bisa harus kemudian segera diputuskan agar tidak terombang-ambing. Agar.
Kemudian juga ada putusan MA dan MK yang harus kami putuskan.
Dalam prinsipnya adalah kami akan segera memutuskan dalam waktu dekat. Kami tidak.
Saya belum bisa berani untuk kapan, tetapi dalam waktu dekat ini kami akan segera putuskan.
Dan kami akan pleno dan berkumpul bersama dalam waktu 2 hari ini.
Agar dapat segera bisa memutuskan yang terbaik terkait dengan kasus ini.
Oke, jadi intinya dalam 1-2 hari masyarakat tidak akan dapat kepastian.
Masyarakat dan juga Pak Oso tentunya tidak akan dapat kepastian.
Apakah ada putusan terakhir dari KPU tentang ini?
Terima kasih sekali lagi Mas Ilham Saputra atas perbincangannya dan konfirmasinya.
Kita berharap betul-betul akan sesegera mungkin dan secepatnya.
Sehingga masyarakat ada kepastian hukum terutama juga untuk Pak Oso terkait dengan hal ini.
Terima kasih sekali lagi Komisioner KPU Ilham Saputra yang bergabung bersama kami.